Ajang bulu tangkis BNI Sirkuit Nasional B Kalimantan Selatan 2023 yang menjadi ajang unjuk gigi para pebulu tangkis muda potensial kembali bergulir di Kota Banjarbaru. Nah, pada hari ini BNI Sirnas B Kalsel 2023 akan menggelar rangkaian pertandingan semifinal. Dan untuk mengetahui informasi ataupun jalannya pertandingan, kita langsung tergabung dengan rekan kami, ada jurnalis
Ini merupakan partai final pertama yang dimulai sejak di kick off.
sejak pukul 14 waktu Indonesia bagian tengah.
Sekarang masih bertanding beberapa pemain.
Yang merupakan pemain muda pebulu tangkis potensial Indonesia.
Yang saat ini bertanding untuk menuju pentas selanjutnya.
Dan perlu juga kami informasikan bahwa.
Siang ini memang udara di Kota Banjarbaru sedikit cukup panas.
Sehingga sedikit mengganggu konsentrasi para pebulu tangkis.
Sedikit cukup panas pada siang hari ini.
Sampai saat ini kondisinya memang agak terasa gerah.
Saya sendiri pun posisinya saat ini agak cukup berkeringat juga.
Karena udara yang cukup terik pada siang hari ini.
Namun secara keseluruhan pertandingan pada hari ini.
Di Kalimantan Selatan 2020.
Berjalan cukup lancar.
Dan hingga nanti malam juga akan ada beberapa partai.
Yang merupakan pertandingan puncak menuju final.
Arisanta, ini kan kita juga perlu beri pemahaman ke publik.
Ajang Sirnas ini merupakan ajang unjuk gigi ya.
Bagi para mereka yang bertanding.
Sebagai untuk kelanjutan ke ajang-ajang berikutnya.
Bisa Anda gambarkan sebenarnya ini kan ada beberapa kualifikasi ya.
Ada di beberapa usia, ada taruna, kemudian remaja.
Bisa Anda gambarkan ke kami soal kualifikasi ini? Ya.
Ini merupakan ajang pertama di sirkuit MX ini.
Memang usianya dari usia 11 hingga usia 15 tahun.
Inilah yang diharapkan nantinya menjadi generasi emas.
Saat ini memang membutuhkan beberapa waktu.
Untuk mencetak mereka menjadi.
pebulu tangkis potensial Indonesia di masa mendatang.
Seperti halnya dilakukan oleh PBSI Pusat.
Bahwa ini merupakan proyeksi untuk menuju.
Mencetak kader-kader baru pebulu tangkis Indonesia.
Khususnya nantinya harapan mereka adalah.
Bisa berbicara tidak hanya di level nasional.
Tapi mereka juga bisa berbicara di level Olimpiade.
Ya, Risanta, saya juga ingin tahu.
Yang sudah hadir di Banjarbaru siapa saja?
Ini kan juga berbagai daerah datang dari Surabaya.
Dari Kudus, dari Tangerang, dari Jakarta.
Apakah sudah berdatangan ke sana?
Ya, kalau sejak hari pertama.
Di cut off dari BNI Sirkuit Nasional B.
Tahun 2023 ini memang sudah.
Ada beberapa daerah.
Termasuk juga beberapa klub yang ada di Pulau Jawa.
Termasuk juga yang ada di Sumatera dan Kalimantan.
Ini sudah terlihat.
Dan ternyata dalam pertandingan kali ini.
Hingga memasuki babak semifinal ini.
Dominasi klub-klub dari Pulau Jawa.
Memang terasa begitu mencolok.
Perlawanan juga cukup berarti.
Dilakukan oleh tim tim di luar Pulau Jawa.
Contohnya hari ini.
Kalimantan Selatan sendiri pun.
Sudah menempatkan dua tim.
Yang maju ke semifinal.
Di tunggal putra.
Kemudian juga di partai ganda putra anak-anak.
Yang nantinya sebentar lagi akan bertanding ya.
Dan ini mencerminkan bahwa.
Pertandingan sudah.
Cukup merata.
Tensinya sudah sedemikian tinggi.
Sejak satu hari yang lalu.
Sebelum jeda liburan Idul Adha.
Memang pertandingan cukup seru.
Di semua pebulu tangkis muda ini.
Berusaha untuk menjadikan yang terbaik.
Dan juga kami informasikan bahwa.
Saat sekarang ini sudah mulai dipenuhi oleh.
Gor Berkat Abadi.
Dipenuhi oleh beberapa penonton.
Termasuk juga tim-tim.
Yang sejak awal sudah berdatangan.
Ke Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Ini ada beberapa klub yang
Sudah mulai menuju.
Babak final seperti.
Kemudian PB Jarum Kudus.
Serta beberapa klub-klub lainnya.
Ya, secara kualitas.
Sudah menunjukkan perkembangan yang cukup mengembirakan.
Bagi mendorong prestasi.
Anak-anak pebulu tangkis Indonesia.
Di usia dini.
Baik, kita doakan terbaik bagi mereka.
Yang akan berlaga di BNI Sirnas B.

sampai jumpa lagi
di bicara lokasi pertama
yang akan berlangganan
sampai jumpa lagi
Jurnalis Transmedia.
Dia langsung.
Dari Kalimantan Selatan.